Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional ke-23.
Selamat malam, selamat menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional yang ke-20.
Bersama saya Mayfri Syari.
Sebagai unit terkecil dan utama dalam masyarakat.
Membangun ketahanan keluarga.
Menjadi yang utama.
Membangun keluarga berarti merencanakan kehidupan berkeluarga dengan baik.
Untuk memastikan fungsi keluarga dapat terpenuhi.
Ya, termasuk juga bagi generasi muda seperti kita ya, Kia.
Beberapa hal harus dipersiapkan sebelum menikah.
Mulai dari usia pernikahan, jumlah anak yang akan dimiliki,
Dan pastinya juga bagaimana cara-cara untuk memenuhi kebutuhan keluarga untuk jangka panjang.
Pasti tujuannya untuk menjadi keluarga keren.
Dan hal ini sesuai dengan tema Hari Keluarga Nasional ke-27.
Yakni BKKBN baru dengan cara baru dan semangat baru hadir di dalam keluargamu.
Nah, pastinya juga untuk menyambut peringatan Hari Keluarga Nasional yang ke-27 ini.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN.
Melakukan sejumlah perubahan.
Ini dilakukan untuk menjawab dan menyesuaikan diri dengan tantangan perubahan zaman.
Untuk lebih lengkapnya, saya akan langsung berbincang dengan Kepala BKKBN,
Yang sudah ada di sana. Selamat malam, dokter.
Selamat malam, Maifri.
Ini kita bicara soal perubahan yang dilakukan oleh BKKBN.
Apa saja yang berubah jika dibandingkan sebelumnya?
Dan filosofinya apa nih, Pak?
Nah, ini luar biasa loh, logo ini adalah logo yang dekat dengan remaja.
Kemudian lahirnya juga dari mereka yang remaja.
Karena BKKBN pingin sekali hadir di tengah keluarga.
Kemudian juga BKKBN adalah sahabat keluarga dan sahabat remaja.
Dan juga sahabat remaja.
Sepertinya kita sudah tidak sabar untuk langsung melihat bagaimana transformasinya.
Bisa kita saksikan bersama, Pak.
Oke, kan sudah siap ini ya.
Dalam hitungan mundur saya akan hitung 3, 2,
Lalu persilakan Bapak untuk melakukannya ya.
Kita hitung mundur bersama.
Iya, jadi kita tetap menerapkan jaga jarak fisik ya, Pak ya.
Karena di masa pandemi seperti ini salah satu protokol kesehatan yang wajib kita lakukan.
Kalau tadi kita sudah melihat langsung perubahan logo, transformasi yang luar biasa pastinya.
Dari rebranding BKKBN ini menjadi bukti bahwa seperti yang disampaikan Pak Hasto tadi,
BKKBN tidak hanya berbicara lagi mengenai keluarga berencana, dua anak cukup.
Tapi lebih kepada menjadi sahabat keluarga ya Pak ya.
Program-programnya apa saja nih Pak yang baru dari BKKBN?
Ya, sebetulnya kita punya banyak program baru ya. Salah satunya adalah rebranding ini.
Rebranding ini salah satu hal yang baru menjadi quick count-nya BKKBN.
Kemudian kita bisa lebih dekat kepada keluarga dan remaja.
Ini program-program yang baru, kemudian akan kita susul dengan kegiatan-kegiatan yang baru.
Ada kegiatan pelayanan kepada masyarakat dan juga kita punya.
Ide-ide baru seperti istilah-istilah yang dulu sulit diucapkan.
Sekarang menjadi mudah dihafalkan, diucapkan.
Jadi akan lebih dekat gitu ya Pak dengan masyarakat.
Iya, dan ini remaja, lebih dekat pada remaja.
lebih dekat sama remaja juga
Nah, Pak Hasto, ini juga kalau misalnya bicara soal BKKBN.
Kalau dulu tadi sempat Mevri bilang, ini kan BKKBN ini identik dengan dua anak cukup.
Kemudian juga dikenal dengan program keluarga berencana dan juga kontrasepsi.
Nah, ini bedanya.
Dengan yang sekarang, dengan logo baru, apa aja nih Pak?
Kan begini, anak-anak remaja ini, anak-anak kita, adik-adik saya ini kan maunya.
Kalau didoktrinasi dua anak cukup dia nggak mau.
Jadi kalau kita minta untuk ayo kita berencana gitu.
Itu maunya dia berencana itu keren.
Nah, dia senangnya ngomong begitu.
Sehingga saya sebagai generasi yang lalu nih ya.
Saya hanya katakan bahwa memang harus mendidik anak cucu kita ini sesuai dengan zamannya.
Karena dia tidak lahir di zaman kita.
Dia lahir di zamannya dia.
Hanya saya masih pesan ini satu hal bahwa.
Dua anak itu lebih sehat.
Kalau tidak cukup ya lebih sehat.
Dianjurkan untuk dua anak ya Pak ya.
Ya, dua anak itu lebih sehat tidak bisa dibantah.
Karena kalau anaknya 3, 4, 5 ternyata kematian ibu lebih tinggi.
Kematian bayinya lebih tinggi.
Tetapi kalau dua itu lebih sehat. Kalau cukup kan.
kalau dua itu lebih sehat

Orang berbeda-beda asumsinya ya Pak ya.
Ada yang, wah saya nggak cukup kalau dua anak ini mau tiga gitu.
Ya saya bilang bolehlah, tetapi ingat harus sehat, itu yang penting.
Jaraknya diatur dan seterusnya.
Yang pasti semuanya harus penuh rencana ya Pak ya.
Untuk bisa menjadi keluarga keren.
Tapi tadi menyinggung soal bagaimana kemudian generasi muda ini sangat berperan penting nih Pak.
Untuk menciptakan keluarga keren.
Sebenarnya apa sih Pak peran atau peran
Dari generasi muda ini untuk menciptakan ketahanan keluarga secara umum?
Sebetulnya yang anak-anak muda sekarang, generasi muda yang katakanlah umurnya di bawah 40 tahun.
Ini yang menentukan masa depan.
Karena mereka ini yang akan melahirkan, akan masih menghadirkan generasi baru di yang akan datang.
Kenapa dia menjadi penentu? Karena begitu.
Coba kalau saya sekarang bicara tentang ayo stunting diturunkan gitu.
Saya kalau bicaranya dengan orang umur 45 tahun bagaimana?
Kan nggak cocok ya.
Tapi kalau bicara dengan seperti Mas Rizky, Mbak Mayfri.
Ini kan masih cocok saya bicaranya.
Ayo kalau mau hamil direncanakan.
Sehingga anak-anak remaja generasi muda ini juga sudah punya perencanaan.
Inilah pentingnya ketika kita bicara dengan teman-teman yang milenial.
Yang usia di bawah 40 tahun ini akan berbuah hasil reproduksi yang baik dan sehat.
Semuanya terencana dan memang targetnya adalah para generasi milenial.
Yang nantinya akan membangun keluarga, merencanakan keluarga.
Untuk menjadi keluarga keren ya, Pak Hasto ya.
Keluarga yang berkualitas.
Itu adalah keluarga yang mandiri, keluarga yang tentram dan bahagia.
Keren, itu dia.
Nah, tapi kalau kita bicara soal perubahan logo, transformasi logo nih ya.
Selain adanya perubahan logo,
Saya dapat bocoran katanya ada jinglenya juga yang tadi Bapak sempat sebutkan.
Ya memang ada jingle, ada tagline.
Sepertinya kita akan undang, ini dia yang menyanyikan jinglenya. Oh ya?
Kita akan minta dia langsung untuk mungkin menyanyikan refnya juga ya, Pak ya.
Boleh ya? Boleh, silakan di invite.
boleh saya undang ini salah satu jengelnya ya pak rasto
Satu generasi muda keren Indonesia.
Halo, kita jaga jarak dulu, Prilly.
Jaga jarak juga ya dengan Ili.
Oke, Prilly, terima kasih.
Nah, Prilly ini kan jadi generasi muda.
Pastinya tadi Pak Hasto juga bilang ini penting buat punya rencana gitu ya.
Punya rencana ke depan.
Nah, kalau misalnya Prilly sendiri.
Itu merencanakan ke depannya apa, tapi nanti tunggu dulu, kita ngomongin soal jingle dulu kali ya.
Gimana sih awalnya bisa terlibat diminta Pak Hasto?
Jadi waktu itu awalnya BKKBN mengajak saya untuk diskusi di Zoom ya dok ya waktu itu.
Nah, setelah itu akhirnya berlanjut.
Dan saya juga senang banget bisa menjadi bagian dari BKKBN.
Karena juga saya termasuk orang yang merencanakan hidup saya.
Dan orang kan katanya biasanya suka menggampangkan, ah masih 24, apa yang pengen direncanakan. Betul.
Tapi sebenarnya merencanakan hidup itu memang harus dimulai dari umur yang muda.
Makanya senang banget BKKBN dengan logo yang baru.
Dengan program-program yang lebih relate sama anak muda. Iya.
Supaya yang muda itu aware dan sadar betapa pentingnya kita merencanakan hidup kita ke Iya.
Luar biasa loh, sudah melebihi kepala BKPN ini.
Sudah punya calon, Prilly?
Direncanakan itu tadi, semuanya harus direncanakan ya Pak Hasto.
Ya, betul. Dan Prilly ini kan yang menjadi volunteer yang luar biasa.
Ketika di masa pandemi banyak dokter-dokter menjadi volunteer juga.
Ternyata Prilly juga menjadi volunteernya BKKBN untuk kemudian mau.

Kita bicara soal jinglenya BKKBN yang sebentar lagi akan dinyanyikan oleh Prilly.
Itu maknanya seperti apa? Mungkin Pak Hasto dan juga Prilly bisa menjawabnya.
Apa yang ingin disampaikan?
Logo ini ya, kalau logo itu maknanya kan tadi sudah saya sampaikan ya.
Kan ada love, saling mencintai.
Kemudian juga ada kupu-kupu.
Tidak pernah terbang tinggi-tinggi tetapi berubah.
Yang luar biasa.
Keluarga saya kira juga seperti itu.
Ini jingle ini untuk anak-anak muda memang senang ya.
Ada berencana keren.
Nanti Prilly lah yang tahu tentang jinglenya.
Tapi boleh dibocorin dikit nggak sih, Pril?
Boleh. Sebenarnya.
Refnya aja deh. Oh.
Sebelum melangkah hidup berencana.
Nanti, tenang, ada bagiannya.
Ada bagiannya itu tadi Ki, harus dicatat dari sekarang.
Setiap melangkah itu perlu perencanaan.
Betul sekali, apa pun itu, bukannya usia pernikahan aja.
Tapi juga dari sisi keuangan.
Dari sisi pendidikan.
Apa pun aspek dari hidup kita menurut saya perlu rencana yang matang.
Karena dengan rencana yang matang, kita juga akan menghasilkan generasi yang berkualitas. Ya.
Pastinya kehadiran BKKBN juga sebagai sahabat remaja ya Pak ya.
Mungkin melalui lagu ini juga salah satu tujuannya untuk lebih dekat lagi ya Pak ya.
Karena kan biasanya generasi muda senang mendengarkan musik gitu.
Jadi bisa sambil bersenandung mungkin melakukan kegiatannya.
Ya, kalau saya yang bicara terus penyuluhan di depan anak remaja kan nggak nyambung amat ya.
Tetapi begitu Prilly nyanyi begini sudah terhubung.
BKKBN sudah terhubung dengan remaja.
Maka itulah keren.
Iya. Oke, nah kemudian Pak Hasto, ini kan juga BKKBN ini sekarang bisa dikatakan sahabat keluarga, sahabat remaja. Itu tadi
Nah, ini sebenarnya kenapa, apa sih Pak yang jadi fokus utama atau
Kenapa akhirnya kok ngundang remaja gitu untuk dilibatkan di sini?
Ya, jadi yang menjadi fokus utama kan begini ya.
Kita ingin sekali keluarga yang akan datang itu kan berasal dari remaja-remaja sekarang ini. Ya.
Sementara kita ini tahu bahwa remaja-remaja ini bekalnya untuk nikah itu masih perlu ditingkatkan.
Sehingga kita pun juga ketika ingin bikin program siap nikah gitu.
Kan BKKBN bikin program siap nikah itu.
Ini untuk keluarga.
Siapa yang harus kita bidik? Ya Prilly dan kawan-kawan lah ya.
Yang kemudian nanti dialah yang berubah gitu.
Oke, tapi kalau lihat dari kondisinya Pak, menurut Pak Hasto sendiri,
Apakah kemudian sekarang remaja-remaja nih sudah sadar apa saja yang harus dipenuhi untuk bisa siap nikah gitu? Gimana, Pak?
Jujur memang kita harus menyadari ya bahwa pengetahuannya remaja tentang bagaimana kesehatan reproduksi yang baik.
Bagaimana cara menjaga kesehatan reproduksi yang baik.
Menyiapkan generasi yang unggul itu masih kurang.
Jujur masih kurang.
Di sekolah juga dia kurang mendapat pelajaran.
Di masyarakat juga tidak kurang mendapatkan pelajaran kesehatan reproduksi.
Itu makanya penting menurut saya untuk kita tingkatkan.
Apalagi memang tidak menutup mata bahwa membahas kesehatan reproduksi itu kadang-kadang menjadi hal yang tabu ya Pak.
Sering dianggap tabu.
Makanya saya berharap betul nih dengan komunitas remaja.
Kemudian kita bisa akrab dekat, ini kita bisa diskusi tanpa harus tabu.
Dan pesan tersampaikan. Ini mudah-mudahan begitu, mudah-mudahan.
Nah, Pak Hasto, ini kan juga kalau misalnya sekarang BKKBN ini dikatakan mendekati remaja gitu ya kan.
Kalau misalnya generasi-generasi yang dulu nih taunya kalau BKKBN tuh KB lebih ke untuk ibu-ibu gitu.
Nah, ini strateginya seperti apa untuk mendekati remaja-remaja kayak Prilly ini?
Iya, jadi memang kita kan dulu citranya kan kita ini hanya KB, kontrasepsi.
BKKBN kontrasepsi ya. Buat emak-emak gitu kan kalau dulu, Pak.
Ya, untuk emak-emak, untuk push sebetulnya pasangan usia subur ya.
Tapi kan kita tugasnya sekarang kependudukan, keluarga berencana.
Di sana ada kesehatan reproduksi, kemudian ada pembangunan keluarga.
Jadi yang akan kita tekankan kalau kepada remaja di antaranya kesehatan reproduksi, kemudian pembangunan keluarga.
Ini yang akan kita tekankan. Kita ingin betul mereka tahu bahwa oh ya pembangunan keluarga itu begini, begini, begini.
Kemudian ada 8 fungsi keluarga, itu harus keluarga sebagai fungsi agama, fungsi cinta kasih, kemudian fungsi ekonomi.
Nah, ini harusnya mereka ngerti lah, paling tidak ngerti.
Tadi penjelasannya sudah disampaikan oleh Pak Hasto. Prilly, gimana tuh menanggapinya?
Persiapan-persiapan yang harus dilakukan untuk nanti bisa benar-benar siap nikah untuk menjadi keluarga keren.
Selain udah punya rumah ya. Ah, iya.
Sebenarnya sebelum bergabung dengan BKKBN, saya juga sering banget menginformasikan pandangan saya sendiri soal pernikahan.
Saya selalu bilang di channel YouTube saya, di mana pun kalau diwawancara selalu bilang menikah itu bukannya.
Semata-mata menyatukan dua kepala dalam satu rumah, tapi juga harus menyatukan visi, perspektif, bahkan kebiasaan-kebiasaan kecil.
Nah, itu kan harus dipersiapkan sejak dini dan direncanakan supaya pandangan yang berbeda tidak merusak rumah tangganya dan rumah tangganya bisa harmonis.
Dan juga saya kan juga duta kanker serviks, so penting banget untuk saya menginformasikan kesehatan reproduksi perempuan tuh bagusnya di usia berapa untuk menikah.
Kesiapannya seperti apa agar terhindar dari kanker serviks.
Jadi sebenarnya sebelum bergabung sama BKKBN pun saya udah bilang sama teman-teman saya, jangan asal nikah aja, tapi tetap harus direncanakan juga anaknya berapa dan kesehatan diri kitanya juga harus diperhatikan gitu.
Karena untuk menjadi keluarga keren, perencanaan yang keren juga harus dilakukan ya Pak ya.
Dan kita bicara lagi nanti banyak hal yang akan kita bahas malam ini. Seperti tadi Prilly sempat menyinggung nih soal masalah kemudian pentingnya.
kemudian pentingnya memahami betul betul usia tepat untuk menikah karena yang negatif itu harus diperhatikan gitu
Karena ada kaitannya juga dengan kesehatan kita secara fisik termasuk kesehatan dari rahim seorang perempuan.
Nanti kita akan bahas selengkapnya.
Namun kita akan jeda terlebih dahulu.
Untuk itu tetaplah bersama kami.
Masih dalam acara Road to Hari Keluarga Nasional yang ke-12.
Dan salah satu tema yang diusung BKKBN adalah

Dan ini ada semangat baru di dalam tema BKKBN tahun ini sebagai representasi generasi muda, khususnya generasi milenial dan zilenial.
Waduh, milenial, zillennials. Jangan protes Ya. Oke.
Ini ada banyak permasalahan, Mevri ya, yang harus dihadapi di kalangan remaja.
Termasuk masalah cyberbullying dan juga kekerasan yang dialami perempuan.
Iya, padahal kalau kita bicara soal masa remaja itu kan masa yang paling indah ya.
Fase terbaik dalam hidup seseorang.
dimana kita bisa memiliki masa yang paling baik
Ini biasanya dipenuhi oleh keceriaan, antusiasme, dan juga banyak produktivitas yang dilakukan biasanya di fase-fase remaja ini.
Betul, tapi ini bisa dibilang seperti koin dengan dua sisi gitu ya.
Fase ini juga banyak rintangan, tantangan, dan juga permasalahan.
Kita simak bersama.
Salah satu permasalahan yang paling umum terjadi pada anak-anak dan remaja adalah perundungan atau bullying.
Masalah perundungan ini tidak dapat disepelekan.
Karena menjadi pintu masuk bagi berbagai gangguan kesehatan mental seperti depresi hingga bunuh diri.
Penyanyi Tulus pernah menjadi sasaran kekerasan teman-temannya selama remaja, namun tidak membuatnya berkecil hati.
Hal ini justru memacunya untuk terus berkarya dalam bidang musik.
Kisah bullying yang ia alami, ia tuangkan dalam lagu Gajah miliknya.
Gajah. Kini sendirian.
Meraih kesuksesan dalam karir dan juga bidang akademik, artis Maudy Ayunda ternyata pernah menjadi korban bullying serta diremehkan saat remaja.
Maudi sempat diejek karena gigi kelincinya.
Tidak hanya itu, karena kesibukan syuting yang ia lakukan, kemampuan akademis Maudy diragukan oleh sang guru.
Ini memacu Maudy Ayunda untuk membuktikan bahwa apa yang diragukan orang-orang di sekitarnya.
Awal merintis karir di bidang entertainment, Prilly mengaku kerap mendapatkan komentar negatif dari warganet di media sosial hingga membuatnya depresi dan terpuruk.
Namun, kemudian ia memutuskan untuk bangkit, berdamai dengan ketidaksempurnaan yang ia miliki, serta mengabaikan komentar negatif yang ditujukan untuknya.
Iya.
Ini memang cukup miris ya kalau lihat kasus-kasus tadi bullying di remaja seperti itu.
Dan memang ini salah satu tantangan hidup di era serba digital, ya tentunya adalah cyberbullying.
Jadi memang orang ini gampang banget untuk bully kita di media sosial dengan fake account misalnya atau dengan akun-akun anonim.
Dan salah satunya juga yang cukup tinggi adalah body shaming.
Kadang kita posting sesuatu di media sosial, nggak lama kemudian masuk tuh komentar-komentar negatif yang
Betul, komen jahat.
Mau nggak mau memang kadang perlu diakui juga mempengaruhi kondisi psikologis kita ya.
Ya kalau dipikir tadi mau di Ayunda aja kayaknya nggak ada celahnya, ternyata ada, bisa aja loh dicari.
Latuconsina saja bahkan katanya juga pernah mengalami hal ini gitu ya, cyberbullying.
Langsung aja kita tanya sama Ili ya.
Ili, gimana tuh ceritanya saat itu menghadapi kondisi mendapatkan cyberbullying? Halo.
Sebenarnya sampai sekarang sih kadang-kadang pasti masih mendapatkan cyberbullying.
Cuma yang benar-benar besarnya itu.
Pas saya umur 18 tahun, karena kan waktu itu lagi main sinetron, jadi setiap hari orang ngeliat di TV.
Apa pun yang mereka pikirkan soal saya langsung ditulis di komen Instagram.
Dan itu lumayan membuat saya depresi karena masih remaja ya, masih umur 18 tahun.
Tapi habis itu dengan didikan orang tua, masukan orang tua juga yang mereka bilang percuma kita depresi karena mereka juga nggak dapat impactnya gitu.
Jadi salah satu-satunya yang bisa saya lakukan adalah bangkit dan buktikan bahwa yang mereka katakan.

Dan value kita semua, khususnya perempuan, itu bukan cuma di segi fisik aja.
Jadi sebagai perempuan kita juga harus sadar value yang kita miliki di dalam diri kita supaya itu menutupi kekurangan fisik kita.
Dan juga selalu punya mindset bahwa Tuhan menciptakan tubuh manusia beda-beda.
Jadi kita nggak mungkin punya tubuh yang sama, apalagi mengikuti standar kecantikan di sosial media gitu.
Oke, nah terus Pril, kalau misalnya
tadi kan sempat disinggung juga ada berita tentang
Keluarga gitu.
Nah, kalau waktu itu Prilly sama keluarga tuh termasuk yang cerita.
Suka sharing masalah-masalah di media sosial gitu nggak sih?
Iya, saya selalu cerita.
Bahkan waktu itu sempet kayak ngaca di kamar papa mama.
Terus bilang, "Emang aku jelek ya, Mah?"
Terus akhirnya mama sama papa kaget karena pertama kalinya saya menganggap diri saya sendiri jelek.
Kenapa kok kamu bilang diri kamu jelek?
Ya soalnya di Instagram katanya jelek, gendut, kayak emak-emak, pendek gitu kan.
Akhirnya mereka kasih masukan-masukan bahwa.
Tubuh yang kita punya sekarang itu adalah anugerah Tuhan.
Caranya kita mensyukuri adalah dengan merawatnya.
Bukannya mau merubah karena omongan orang lain.
Dan juga itu tadi, value perempuan itu bukan cuma dari segi fisik.
Kalau misalnya segi fisiknya sempurna dan memenuhi standar kecantikan sosial media.
Yang bahkan kadang gak realistis.
Tapi kita nggak punya attitude yang baik dan nggak berimpact buat orang lain.
Gak bermanfaat, ya itu juga akan menjadi sia-sia gitu.
Itu tadi ya, pentingnya peran keluarga hadir di situ.
Untuk mendampingi juga memberikan support pastinya ya.
Nah, bicara soal keluarga ini kan erat kaitannya dengan BKKBN ya Pak ya.
Apalagi salah satu programnya juga sebagai sahabat keluarga.
Bagaimana Pak kemudian pentingnya fungsi keluarga hadir di sini?
Untuk mendampingi remaja yang ya mau nggak mau memang itu faktanya.
Cyberbullying, kemudian kekerasan juga dihadapi oleh remaja-remaja Indonesia nih Pak.
Ya, memang kalau mendengar cerita Prilly ini juga kita bisa membayangkan ya.
Betapa anak-anak itu bisa betul-betul terdepresi ketika kemudian direndahkan oleh orang lain.
Dengan apalagi melalui suatu media yang banyak yang kemudian mengetahui tentang itu.
Maka fungsi keluarga itu penting sekali di sini.
Karena apa? Karena ada fungsi perlindungan.
Di mana kalau keluarga itu betul-betul menjalankan 8 fungsi keluarga.
Maka salah satunya fungsi perlindungan.
Nah, fungsi perlindungan di sinilah yang memberikan rasa aman.
Nah, ini kuncinya kalau menurut saya.
Ayah, ibu, bapak, mama, mama, papa ini harus bisa untuk tempat curhat. Ya.
Maka kunci suksesnya orang tua harus bisa terbuka dan akrab kepada anaknya.
Karena biasanya ini anak-anak ini kalau misalkan dia itu tidak merasa sebaya.
Dia berat untuk curhat itu.
Tetapi ketika orang tua itu ada usaha untuk kemudian.
Dekat dan akrab, maka kemudian anak akan curhat.
Nah, di situlah kita bisa mengurangi bebannya, memberikan nasihat.
Tadi contoh bagus dari Prilly bahwa ketika dia curhat.
Kemudian orang tua memberikan nasihat. Ini bagus sekali.
Jadi harus sama-sama gitu ya Pak.
Arah ya. Dari anaknya juga ada apa keinginan untuk dekat sama orang tua.
Begitu juga dengan orang tua, seperti itu ya.
Betul ya, karena kalau orang tua tidak terbuka, tidak akrab.
Anak juga susah untuk kemudian dia ingin curhat kepada orang tua.
Dan ini saya kira kendala yang paling besar.
Anak-anak lebih curhat kepada teman sebayanya, tidak curhat kepada orang tuanya.
Nah, ini adalah hal yang paling penting untuk kita renungkan bersama di hari keluarga ini. Ya.
Karena kan memang masalah yang dihadapi anak-anak ini atau remaja ini banyak sekali ya Pak ya.
Tidak hanya bicara soal cyberbullying saja.
Tapi kekerasan juga kerap terjadi pada anak dan juga remaja.
Bahkan kalau saya punya datanya di sini nih Pak, dari KPAI menyatakan bahwa di sepanjang tahun 2019
Setidaknya ada 21 kasus pelecehan seksual dengan korbannya ini 123 orang anak.
Sayang sekali ya, padahal ini juga sering terjadi tidak hanya di perempuan.
Tapi juga di laki-laki. Nah,
Yang paling miris adalah pelakunya kadang-kadang ini juga adalah orang terdekat.
Lalu bagaimana menciptakan suasana aman dalam keluarga untuk menciptakan keluarga keren.
Kita akan tanya nanti ya dengan Pak Hasto ya.
Pastinya juga selain cyberbullying, kemudian juga ada pelecehan seksual.
Public figure ini kan juga rentan gitu ya dengan masalah.
Masalah lain, termasuk kekerasan dalam hubungan sampai di tempat kerja.
Dan kita simak rangkuman dari tim CNN Indonesia berikut ini.
Jangankan lapor, cerita aja susah. Emang bakal ada yang percaya?
Komnas Perempuan mencatat sepanjang tahun 2019.
Terdapat 431.471 kasus kekerasan terhadap perempuan di Indonesia.
Tren ini meningkat selama 3 tahun terakhir.
Adapun bentuk kekerasan yang dialami perempuan adalah kekerasan fisik.
Kekerasan psikis, kekerasan seksual, dan juga ekonomi.
Artis Kesha Ratuliu mengaku pernah mendapatkan kekerasan fisik ketika dulu berpacaran.
Keponakan Mona Ratuliu ini tak menyangka mendapat perlakuan kasar karena selama ini
Ia menilai mantan pacarnya adalah orang yang baik.
Tidak hanya dalam suatu hubungan, kekerasan terhadap perempuan juga bisa terjadi di lingkungan kerja.
Seperti yang diungkapkan oleh selebritas Hannah Al-Rashid.
Dalam akun Instagramnya, ia membongkar tentang pelecehan seksual yang terjadi di tempat syuting.
It's no longer okay. Kita nggak boleh lagi tutup mata, kita nggak boleh lagi buang muka dengan isu kayak gini.
kita harus menjadi orang yang baik
Kita harus menjadi orang yang berani untuk membela mereka yang ditindas atau mereka yang diperlakukan seperti itu.
Sering terjadinya kasus kekerasan yang tidak terbongkar karena para korban enggan untuk membicarakannya.
Semakin korban terbuka dan diberi ruang untuk berbicara, maka masyarakat di sekitarnya pun akan semakin waspada.
Iya, ini memang kekerasan ini kerap dialami oleh perempuan dan sering kali tidak terungkap karena
Korbannya ini biasanya tidak mau mengungkapkan.
Karena biasanya memang ada stigma-stigma tertentu di masyarakat yang nanti akan didapat.
Gitu ya. Nah, saya ingin tanya ke Prilly, kalau Prilly sendiri pernah menjadi korban atau mungkin melihat di sekitar temannya perempuan yang jadi korban kekerasan nggak sih, Prilly?
Kalau korban fisik sendiri sih alhamdulillah belum pernah ya.
Mungkin orang juga ngelihat aku badannya kecil gini dan alhamdulillah nggak pernah punya masalah sama siapa pun.
Tapi secara psikis, misalnya lagi dekat dengan seseorang, tapi seseorang itu malah body shaming atau merendahkan.
Yang menurut aku itu termasuk kekerasan psikis juga karena sangat mempengaruhi mental aku saat itu pernah.
Dan yang aku lakukan ya lapor ke orang tua lagi, cerita ke orang tua supaya orang tua itu mengingatkan value yang kita punya.
Apalagi dia yang mendidik kita sejak kecil, pasti dia juga yang tahu bagaimana caranya meredam emosi kita.
Akhirnya kita juga jadi mencintai diri kita sendiri.
Jadi cerita ke orang tua itu penting, lapor ke orang yang lebih dewasa supaya mungkin laki-lakinya bisa dibilangin.
Dinasehatin juga atau orang tuanya, orang tua laki-laki tersebut juga nasehatin.
Karena bukan kita yang harus ngelaporin diri kita kena kekerasan, tapi orang yang melakukan kekerasan itu juga yang harus diperbaiki attitude-nya.
Dan dikasih tahu bahwa itu adalah tindakan yang salah.
Karena sometimes orang yang membully itu yang mempunyai masalah psikis.
Menurut psikolog yang pernah saya diskusi gitu ya.
Orang yang membuli itu justru yang kadang punya masalah psikis gitu.
Makanya dia melampiaskannya dengan cara menyakiti orang lain.
Jadi selain kita melapor diri kita, kita juga lapor gitu siapa orangnya supaya orangnya itu langsung ditindaklanjuti agar dia tidak melakukan hal yang sama lagi ke orang lain.
Gitu. Iya, tadi kan kalau Prilly cerita benar-benar peran keluarga lagi-lagi ya untuk mencari tempat cerita, kemudian juga memberikan saran.
Bagaimana nih kemudian Pak Hasto untuk bisa menciptakan suasana yang aman untuk bercerita, aman untuk sharing, aman kemudian untuk memberikan pendapat bagi yang menjadi korban?
Dan keluarga juga pastinya bisa berperan ya.

Agar anak anaknya nanti bisa juga tidak sampai jadi pelaku justru, Pak. Ya.
Yang perlu disadari juga begini ya, Mevri.
Jadi sekarang ini kan yang namanya gangguan mental emosional itu meningkat.
Ini gangguannya bisa macam-macam ini.
Jadi contohnya aja gangguan mental emosional itu ada yang memang dia pedofilia.
Dia suka sama anak-anak itu.
Ini kan memang dia gangguan jiwa ringan dia ini.
Gangguan jiwa ringan, kemudian dia kalau ada anak-anak, kemudian dia emotional sex-nya muncul.
Sehingga akhirnya ada pemerkosaan kepada anak, kekerasan kepada anak.
Ini karena latar belakangnya salah satunya adalah mental emotional disorder.
Ada juga yang kepuasannya itu ngintip begitu ya.
Sehingga dia kalau ada orang mandi atau apa dia intip gitu.
Kalau ngintip dia puas gitu.
Tetapi kalau nggak ngintip malah nggak puas gitu. Nah,
Kemudian ada juga yang dia hanya dengan katakanlah pakaian dalamnya.
Ada yang puasnya kalau dengan kekerasan.
Inilah yang harus betul-betul kita orang tua dan keluarga harus tahu bahwa hari gini, sekarang ini.
Gangguan mental emosional itu lebih dari 7%.
Jadi kalau ada 100 remaja, anak-anak itu sebetulnya 7 di antara 100 itu mental emotional disordernya ada.
Meskipun tidak semua mengarah kepada
Ada yang dia depresi atau cemas ya.
Jadi, oh ini anaknya itu mudah cemas gitu.
Ada yang cenderung megalomania.
Dia inginnya menjadi hebat sendiri.
Nah, sikap-sikap yang seperti ini yang orang tua harus paham.
Sehingga kemudian orang tua kalau anaknya ada teman akrab dalam satu grup.
Tidak ada salahnya lah suatu saat orang tua ngundang makan.
Kemudian dia ngobrol dengan teman temannya anaknya.
Oh, ini anak-anaknya aman lah gitu.
Jadi kalau orang tua nggak membaur, saya kira juga agak berat ya.
Berarti keluarga ini memang harus mendampingi ya setiap proses kegiatan anak-anaknya.
Agar bisa lebih menciptakan lagi keluarga aman.
Nantinya bisa menjadi keluarga keren ya Pak ya.
Nah, tapi kalau bicara soal keluarga keren.
BKKBN ini juga terus memberikan informasi dan pendampingan ya.
Agar anak-anak remajanya ini bisa terus berprestasi dan berkualitas.
Dan pastinya melalui program Generasi.
Berencana atau Duta Genre.
Dan nanti ini kita akan berbincang dengan Duta Genre Teliana Juwita.
Apa saja kegiatan dari program Generasi
Berencana dan tugasnya Duta Genre tuh ngapain aja sih?
Kami akan kembali usai jeda.
Tapi aku tahu obat.
Manusia.
Manusia kuat itu kita, jiwa.
Jiwa yang kuat itu.
Manusia.
Kita.
Jiwa-jiwa.
Ya, kita masih di acara Hari Keluarga Nasional yang ke-20.
Untuk jadi keluarga keren, berencana itu keren.
Itu harus dibutuhkan sekali untuk bisa menjadi keluarga keren.
Dan pastinya juga lagi-lagi merencanakan segalanya.
Karena yang berencana itu keren.
Termasuk bagi kita nih generasi muda.
Dari tadi sudah tidak bosan-bosan diingatkan oleh Kepala BKKBN.
Pentingnya untuk generasi muda ini menjadi yang keren.
Karena berdasarkan data dari BPS nih ya di tahun 2000.
Kebayang dong, Ki.
Ketika kemudian generasi generasi muda ini atau remaja remaja ini menjadi generasi yang keren.
Nantinya itu bisa menjadi juga keluarga-keluarga yang keren.
Jadi nanti masa depannya adalah generasi berikutnya.
Ya, dimulai dari remaja.
Dan ini sebagai upaya penyiapan kehidupan berkeluarga bagi remaja, Mevri.
BKKBN mengembangkan program Generasi Berencana atau disingkat GenRe.
Nah, saya akan berbincang bersama Duta Genre Indonesia.
Yang sudah hadir tentunya bersama kita Teliana Juwita.
Saya tinggal dulu sebentar ya.
Silakan kepada Rizky dan juga Telly.
Oke, Telly, ini kan Telly saat ini menjabat sebagai Duta Generasi Berencana.
Nah, kalau misalnya tugas dari Duta Genre itu sebenarnya ngapain aja sih?
Tugasnya itu yang jelas karena duta.
Jadi duta kan harus bisa mencerminkan gitu.
Mencerminkan generasi yang berencana.
Jadi sudah berkeluarga.
Kadang emang suka ditanya.
Tel, kamu tuh ikut duta apa sih? Duta KB?
Waduh, berarti kan masih harus diedukasi itu kan.
Jadi Duta Genre ini adalah duta generasi berencana yang harus jadi role model nih.
Perencanaan kehidupan berkeluarga.
Nah, sebelum berkeluarga kan pasti banyak step-step yang harus dilalui kan.
Ya kayak bisa harus merencanakan pendidikannya kayak gimana, berkarir dan sebagainya gitu. Sambil kita lihat.
Ada sedikit materi. Oh, ada slide ya? Nah, ini generasi berencana, mungkin kita bisa geser sedikit. Wah. Genre.
Nah, ini ada say no to tiga hal ini nih, apa aja nih?
Nih, ada logonya sebenarnya. Oh, ada.
Jadi ini tuh ada maknanya, Kak.
Jadi ini maksudnya.
Zero tolerance terhadap tiga hal.
Tiga hal tuh ini.
Yang pertama, seks sebelum menikah.
Kenapa nggak boleh seks sebelum menikah sih?
Karena kan banyak resiko-resiko yang mungkin bisa kita lalui kalau misalnya kita melakukan seks sebelum menikah.
Misalnya kayak terpapar HIV, terus habis itu infeksi menular seksual.
Kalau misalnya kita melakukan seks sebelum menikah.
Karena bisa aja kan kita bergonta-ganti pasangan kayak.
Pacaran kan bisa putus ya. Jadi kayak.
Gak ada ikatan resmi.
Ini rentan sekali di sini.
Terus ada juga.
Pernikahan dini gitu.
Kita harus zero tolerance terhadap pernikahan dini.
Kenapa sih? Karena kita harus memperhatikan usia minimal menikah.
Itu penting ya usia ya? Iya.
Supaya kita nggak terjebak di pernikahan dini.
Kenapa sih harus dipikirin usia minimal menikah yang ideal ya?
Kenapa? Karena harus sesuai dengan siklus kesehatan reproduksi.
Harus siap secara finansial.
Terus fisik dan lain sebagainya tuh harus diperhatikan gitu.
Jadi zero tolerance terhadap pernikahan dini.
Ada usianya gitu ya.
Kemudian ini udah pasti sih, nggak boleh pengguna narkoba. Iya.
Dari kemarin-kemarin juga kita udah tahu ya kita.
Untuk menyelamatkan generasi muda sekarang ya.
Jadi tiga hal ini yang harus dikatakan tidak gitu ya dari generasi muda.
Nah, supaya nanti kita bisa melewati yang namanya 5 transisi kehidupan bagi remaja.
nah lima transisi kehidupan bagi remaja
Lima transisi ini apa aja sih, Kak?
Jadi yang pertama, remaja itu bisa mempraktikkan pola hidup sehat.
Terus merencanakan bagaimana dia berpendidikan.
Terus nanti dia berkarir seperti apa.
Terus punya value di masyarakat kayak Kak Prilly kan, punya value gitu kan.
Tadi jadi duta kanker juga, kanker serviks.
Terus habis itu yang terakhir adalah bisa merencanakan kehidupan berkeluarga.
Jadi harus penuh rencana.
Nah, tapi kalau kita ngomong-ngomong soal kegiatan-kegiatan.

Salah satu yang bisa dibahas ini mungkin ada tentang kita ada covering lagu.
nah ini mungkin tentang kita aja deh
nah tentang kita
Tentang kita. Jadi dalam rangka menyambut Hari Keluarga Nasional yang ke-27.
Genre juga mau dong berkontribusi dengan festival genre ini.
Nah, rangkaian acaranya tuh ada banyak banget, Kak.
Nah, yang sebenarnya tentang kita nih udah dilalui nih kemarin.
Jadi ini adalah workshop sebenarnya soft launching yang namanya program Tentang Kita.
Kenapa sih namanya Tentang Kita?

Tentang kita, tentang remaja, tentang aku dan kamu, Aduh.
Tentang kita semua gitu ya, remaja.
Tentang tubuh, perasaan, masa depan aku dan kamu.
Jadi tentang kita gitu.
Oke, nah kemudian ini ada yang unik juga.

Nanti kita bahas, tunggu dulu ya, kita simpan dulu ya. Oke.
Nah, itu dia tadi bisa dibilang apa ya?
Kriteria untuk menjadi generasi keren.
Kalau Mevri kira-kira sudah sesuai dengan kriteria tersebut belum, Mevri?
kalau tadi ada beberapa kriteria ya yang masuk dalam generasi berencana ya
kalau tadi ada beberapa kriteria yang masuk dalam generasi berencana ya

Kalau saya lihat sih dari penjelasannya saya cukup percaya diri.

Kalau saya termasuk dalam generasi berencana.
Karena saya menjauhi yang namanya pernikahan dini, menghindari seks pranikah dan juga napza.
Dan pastinya juga tetap berupaya untuk kontributif di masyarakat.
Tapi saya nggak mau jawab sendiri.
Karena di sini sudah ada Prilly juga, saya mau tanya ke Prilly.
Prilly, tadi kita udah dengar penjelasan dari Telly yang didampingi Rizky.
Kalau Prilly sendiri gimana nih? Kira-kira masuk nggak kriteria dari genre?
Oh, saya bisa sangat percaya diri sekali kalau saya termasuk generasi yang berencana.
Karena menghindari seks pranikah juga.
Dan juga saya sudah tahu mau nikahnya umur berapa.
Walaupun kita bisa berencana Tuhan yang menghendaki.
Tapi lebih baik kita punya rencananya dulu kan daripada enggak sama sekali.
Dan juga pastinya menghindari narkoba atau drugs.
Iya, kita akan bahas lagi ya soal genre ini.
Tapi saya akan undang dulu ini Telly dan juga Rizky untuk bergabung kembali di sini.
Sambil kita berbincang nih, Pak.
Tadi sudah mendengar penjelasan dari
Duta genre kita, Pak Hasto.
Pak Hasto, mungkin bisa dijabarkan lagi kemudian bagaimana peran BKKBN ini untuk memastikan bahwa
Program-programnya Duta Genre ini bisa benar-benar dilaksanakan?
Aplikatif lah Pak istilahnya.
Ya, ini bagus sekali ya.
Genre itu memang menjadi tulang punggungnya remaja ini.
Tadi bagus sekali yang diungkapkan bahwa.
Jangan sampai nikah dini.
Jangan sampai ada seks yang pranikah.
Kemudian juga jangan nafsa.
Kita tahu nikah dini ini sangat-sangat membawa dampak yang sangat tidak menguntungkan bagi remaja.
Karena kalau perempuan yang usianya baru 15 tahun, 16 tahun.
Itu sebetulnya ya, tulangnya saja masih tumbuh.
Lebih panjang, lebih padat. Gitu.
Begitu dia hamil.
Maka tulangnya ini dia.
Diambil oleh janinnya.
Sehingga tulangnya relatif menjadi lebih keropos.
Kemudian harusnya tulang itu tambah panjang.
Gara-gara hamil di usia yang masih sangat dini.
Berhenti juga panjangnya.
Mereka ini tidak ngerti kalau besok di usia 32 tahun.
Tulang sudah mulai keropos.
Usia 50 tahun dia sudah perempuan menopause.
Kemudian dia bisa jadi bungkuk lebih cepat.
Daripada yang lain.
Sehingga resiko nikah dini ini.
Jangka panjangnya ada.
Jangka pendeknya jelas.
Mereka bisa perdarahan.
Kemudian bisa lahir prematur.
Belum Prilly ini menguasai sekali.
Karena duta kanker serviks ini dia. Ya.
Jadi belum terkait dengan kanker mulut rahim yang juga dipengaruhi oleh pernikahan dini.
Itulah tadi ya.
Baiknya, pentingnya untuk selalu berencana.
Sebelum kita membangun keluarga.
Tapi kalau bicara soal keluarga nih Pak Hasto.
Sebenarnya kan saya, Rizky, Prilly dan juga Teli ini belum berkeluarga nih Pak.
Nanti usai jeda kita akan berbincang langsung.
Dengan satu orang public figure.
Yang sudah membangun keluarga.
Yang akan bergabung bersama kita nanti malam ini.
Nah, kita akan cari tahu. Melalui Zoom ya. Betul.
Kita akan cari tahu gimana sih sebenarnya tips keren.
Menjadi keluarga keren ala Raffi Ahmad.
Usai jeda berikut.
In association.
With. Berapa ya? 21 kali ya? Kayaknya 21 sih. Perempuan itu dianjurkan 21 dan laki-laki umur
25. Untuk cewek kayaknya di atas 21 tahun deh.
Dan kalau cowok mungkin minimal 25 kali ya.
Supaya dia bisa kerja dulu.
Dia bisa cari penghasilan dulu.
Bisa punya tabungan untuk meminang si calon istrinya ini.
Di atas 25 lah ya.
Tapi kalau 25 udah mapan boleh deh.

Kembali bersama kami di Hari Keluarga Nasional yang ke-20.
Jadi keluarga keren, berencana itu keren.
Lagi-lagi tidak bosan-bosan kami ingatkan untuk mewujudkan.
Semuanya butuh perencanaan. Pasti. Nah, kalau bicara soal keluarga, sebentar lagi kita akan berbincang dengan salah seorang yang ini keluarganya itu keluarga keren ya.
Banyak perencanaan dulu sebelum dia kemudian memutuskan untuk menikah.
Kita langsung aja tanya, sudah terhubung di sini dengan Raffi Ahmad.
Wah, ada Rafathar juga nih.
Avatar nih berdua sama AA ya. Selamat malam.
Arafi dan juga Arafatar.
Semoga sehat-sehat terus ya.
Baik, baik, baik. Kita semua di sini baik. Alhamdulillah.
Kalau bicara soal keluarga, boleh dong diceritain kepada kami yang ada di sini.
Bagaimana sih proses perencanaan membangun keluarga keren bagi seorang Raffi Ahmad dan juga Nagita Slavina?
Ya, jadi awalnya sih kalau aku memang menikah itu di usia 27 dan Nagita itu di 26.
Sebenarnya saya sama Nagita itu ulang tahunnya sama 17 Februari, cuma beda tahun.
Sebenarnya awalnya aku tuh rencananya tadinya itu mau.
Menikah itu usia 40 ke atas.
Tetapi saat aku ketemu dengan pasangan yang memang bisa memberikan pengertian, Waduh. Kelamaan ya.
Yang memang bisa membuka pikiran aku bahwa keluarga yang sehat itu yang memang sejak dini, tetapi dikomunikasikan dengan baik.
Akhirnya aku ketemu sama Nagita.
Nagita itu ternyata cocok sama aku dan nggak perlu pacaran lama-lama dengan komunikasi yang baik.
Dengan juga tentunya bukan hanya aku dan Nagita saja,
Tetapi keluarga pun, keluarga kami juga berkomunikasi dengan baik.
Dan akhirnya buat apa ya kita tunda-tunda apabila kita menemukan seseorang yang memang bisa tepat.
Jadi akhirnya aku kandaskan tuh pemikiran bahwa menikah untuk laki-laki nanti-nanti aja, itu aku kandaskan.
Ternyata menikah di usia 25 buat laki-laki memang kalau sudah siap, ya kenapa enggak?
Karena lebih cepat lebih baik supaya juga usia kita dengan anak kita juga nggak terlalu jauh.
Aku juga termasuk yang.
Nyesel, tahu gitu karena berkeluarga itu ternyata nikmatnya luar biasa.
Aku wah nyesel tau gitu aku harusnya lebih, maksudnya jangan 27 lah, 25, 26 aku menikah gitu.
Dan alhamdulillah sih aku sama Rafathar usianya masih bisa jadi berteman gitu sama Rafathar.
Yang paling penting sih sebenarnya komunikasi lah.
Komunikasi yang baik sama istri, sama anak, dan juga sama keluarga.
Nah, terus tadi kalau misalnya tadi akhirnya seorang Raffi bisa memutuskan bahwa oke.
Yang akan dinikahin adalah Nagita.
Tadi pertimbangannya selain tadi usia sudah cukup, ini apa aja nih?
Karena yang bisa sabar sama aku cuma dia doang.
Itu paling penting ya.
Tapi ternyata sebenarnya komunikasi bersama pasangan itu terkadang kita lebih baik menjadi apa adanya.
Kadang aku juga nggak pernah jaim sih kalau di depan pasangan kita atau di samping keluarga.
Keluarga calon istri. Maksudnya aku berusaha menjadi apa adanya.
Saat pasangan kita bisa, kalau kelebihan kita, semua orang pasti akan bisa menerima.
Tetapi saat pasangan kita bisa menerima kekurangan kita dan memperbaiki kekurangan kita.
Itu adalah pasangan yang sehat dan hebat.
Itu tadi menjadi keluarga yang sehat, kemudian untuk menciptakan keluarga keren lagi-lagi ya.
Dan saya dengar ini juga ada kolaborasi nih antara Raffi Ahmad, Nagita Slavina dan juga BKKBN ya Pak Hasto ya.
Mungkin boleh diceritakan Pak, kolaborasinya seperti apa nih dengan Raffi Ahmad dan keluarga?
Ya, ini terima kasih.
Mas Raffi Ahmad dan Mbak Gigi yang luar biasa sudah kerjasama dengan BKKBN yang tadi Mas Raffi sudah sampaikan.
Hari Senin besok akan ditayangkan di apa ada animasi sedikit yang kita buat bersama lah.
Mudah-mudahan itu menjadi sarana untuk kita dekat dengan remaja, dengan keluarga yang luar biasa.
Boleh dibocorin nggak Pak animasinya tentang apa Pak?
Oh ya, tentu di sana ada nasihat-nasihat bagaimana kita merencanakan keluarga.
Kemudian juga Raffi Ahmad kan punya rencana-rencana ke depan mau apa, dan juga kita bisa berdiskusi tentang keluarga. Ya.
Ya, kalau misalnya buat Raffi sendiri ini kemarin kerjasamanya gimana sih bentuknya atau siapa yang punya ide duluan? Ya.
Dan konsepnya seperti Jadi
Aku juga berterima kasih nih kepada BKKBN, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana.
Karena kebetulan aku sama Nagita sama Rafathar, kita kan memang punya YouTube Rans Entertainment dan kita kan bikin nge-vlog family.
Nah, aku kepikiran untuk bikin animasi.
Ya, meskipun kita masih belajar.
Nah, di animasi ini, Rafathar, aku dan Nagita, kita berbentuk animasi yang memang memberikan nilai-nilai positif tapi di keseharian.
Nah, di sini juga ada nasihat-nasihat dan ada pesan-pesan dari BKKBN untuk menciptakan satu pesan untuk menjadi keluarga yang sehat, yang keren.
Tetapi dengan tidak menggurui, tetapi kita sisipkan di dalam animasi, di dalam kartun.
Kalau animasi ini kan ibaratnya anak-anak.

Karena pasti banyak kalau kartun itu atau animasi itu anak-anak nonton dan dia berulang-ulang, berulang-ulang.
Jadi supaya pesannya dari BKKBN untuk menjadi keluarga keren selalu diingat dari berbagai macam usia.
Dari anaknya sampai orang tuanya.
Dan kita sama-sama bikin sampai Pak Hastonya, wah aku izin dulu Pak Hasto.
Dan juga ada Prilly, karena Prilly di sini kan menyanyikan lagu BKKBN.
Dibikinkan satu animasinya Prilly dan Pak Hasto.
Ya, ada kurang ada lebihnya mohon maaf.
Tapi kita lakukan yang terbaik karena aku juga di animasi baru.
Tapi adalah pesannya.
Pesannya bahwa animasinya kita, Prilly, Pak Hasto, aku, Gigi, Rafathar.
Kita benar-benar bisa menyampaikan satu pesan yang insya Allah bisa diterima oleh keluarga berbentuk animasi.
Ini kan luar biasa.
Iya, jadi luar biasa ya.
Jadi dari keluarga untuk keluarga dan oleh keluarga.
Berarti Rafathar ikut juga ya?
Berperan di sana dan udah nonton belum nih Rafathar animasinya?
Avatar A, udah nonton belum si AA di animasi?
Jadi apa tuh ceritanya di sana?
Jadi apa katanya? Jadi apa?
Jadi si AA ya.
Jadi dia jadi dirinya sendiri. Jadi
Ya memang kadang aku juga pingin apa ya, membuat satu tuntunan tapi juga sebagai hiburan.
Karena kan mungkin anak-anak zaman sekarang tuh kalau terlalu digurui mereka juga kadang beda lah.
Kita kan juga harus berkomunikasi dengan keluarga.
Berkomunikasi dengan orang-orang itu dengan teknologi yang sekarang sudah berkembang.
Kayak contoh kalau kita sisipkan dengan satu animasi yang memang tidak menggurui, tetapi kita bikin sesuatu yang fun tapi ada pesan yang bisa diterima.
Itu lebih enak untuk kita sampaikan pesan-pesan yang memang perlu kita sampaikan dari BKKBN dan juga baik juga untuk ke depan untuk semua.
Oke, jadi gitu ya.
Jadi memang kita semua bisa berperan, baik yang remaja juga bisa berperan, kemudian yang sudah punya keluarga juga bisa berperan untuk bersama-sama kita.
Menginformasikan kepada masyarakat luas.
Nah, saya mau ke Prilly juga.
Prilly, kalau misalnya Prilly sendiri dalam kolaborasinya dengan BKKBN ini, apa sih yang didapat atau apa yang berubah gitu pandangannya terhadap dunia saat ini?
Wah, banyak sekali ya, karena kan BKKBN juga sebentar lagi akan mengeluarkan program-program baru yang akhirnya menyadarkan generasi muda, bahkan teman-temanku juga yang punya pandangan.
Aduh, yang penting nikah aja deh, nggak.
Nggak mau pacaran lama-lama.
Tapi nggak kayak Kak Raffi.
Nggak dikomunikasiin dengan baik.
Keluarganya misalnya belum kenal satu sama lain, jadinya berubah.
Oh iya ya, ternyata pernikahan itu tidak semudah itu.
Terus mungkin yang asal nyeplos aja, pokoknya pengen punya anak 7, tapi tanpa dipertimbangkan dulu kesehatannya, dipertimbangkan dulu keuangannya, akhirnya berubah.
Oh iya ya, ternyata merencanakan jumlah anak juga pengaruhnya bukannya ke satu hal aja, tapi juga banyak hal, ke kesehatan, ke finansial. Karena kan itu anaknya tujuh-tujuhnya pasti harus mendapatkan pendidikan yang baik.
Nah, apakah kita sebagai orang tua sudah siap menyiapkan itu semua?
Jadi banyak banget program-program BKKBN yang akhirnya menyadarkan generasi aku nih yang kadang suka menggampangkan pernikahan akhirnya lebih terencana lagi dan memikirkan usia pernikahan mereka.
Nah, bicara soal usia pernikahan tadi Teli sebelumnya sempat menyatakan ya, ada campaign 2125 nih terkait dengan usia pernikahan yang ideal.
Coba boleh dijelaskan mungkin saat ini, Teli.
Sebenarnya dari tadi udah disinggung sih sama Ayah Hasto, kenapa sih harus 21, 25 gitu.
Jadi 2125 keren sebenarnya. 2125 keren ini adalah program yang diluncurkan juga dari Genre dan BKKBN untuk terus mengkomunikasikan, terus campaign soal kayak guys kalau mau nikah tuh usia minimal idealnya tuh 21 ya, supaya kalian udah siap tadi kalau secara kesehatan reproduksinya, terus finansial, terus masih banyak lagi kan yang harus dipersiapkan. Jadi 21 untuk perempuan, 25 untuk laki-laki.
Jadi 21, 25 keren.
2125 keren. Keren.
Oke, nah kemudian Pak Hasto ini juga ada yang nggak kalah keren adalah adanya gerakan siapnikah.org.
Nah, ini gimana nih Pak caranya kita tahu seseorang itu udah siap nikah atau belum?
Ya, di situ kan BKKBN kita bikin dengan apa rumah perubahan namanya, bersama-sama kita membuat ukuran-ukuran orang itu sudah siap nikah atau belum.
Sehingga ini ada aplikasinya yang kalau nanti.
Misalkan ini Rizky mau melihat dirinya, saya itu udah siap nikah belum ya? Ya berkunjunglah ke webnya BKKBN. Nanti coba self assessment ngukur di situ. Nanti sudah siap nikah belum?
Jangan-jangan malah sudah lewat siapnya.
Waduh, jangan, Pak.
Jadi itu yang kita lakukan biar kita dekat dengan remaja untuk mengukur kesiapan nikah.
Dan tadi Raffi Ahmad luar biasa, kita terima kasih sekali Raffi. Ada pembelajaran yang luar biasa loh.
Tontonan jadi tuntunan jadi tontonan.
Iya, jadi tuntunan itu harus jadi hiburan.
Ini yang luar biasa kita ambil hikmahnya.
Jadi nanti kita memberikan tuntunan-tuntunan, tidak mengajari, tetapi di dalam bentuk hiburan. Itu bagus ya.
Karena menghadirkan lagi-lagi konsep dari BKKBN untuk menjadi sahabat keluarga ya Pak ya.
Dekat dengan keluarga, tadi juga disinggung oleh Raffi Ahmad beberapa media-media yang kemudian digunakan.
Untuk bisa lebih mengedukasi masyarakat ya.
Oke, terima kasih banyak Raffi Ahmad sudah bergabung malam ini bersama.
Terima kasih.
Rafathar.
Terima kasih, Pak Hasto.
Terima kasih, Kakak Prit.
Terima kasih CNN, terima kasih BKKBN. Makasih. Dadah, Aa. Makasih.
terima kasih bkkbn
Nah, satu hal juga yang dari tadi Ki harus kita ingat dari yang tadi disampaikan oleh Pak Hasto adalah merencanakan pernikahan karena apa?
Karena yang namanya pernikahan ini nantinya kan ada kaitannya dengan kesehatan reproduksi ya.
Ada banyak hal yang harus kita persiapkan, terutama ini bagi perempuan nih.
Karena ada berbagai hal-hal yang kemudian bisa menjadi kendala atau justru menjadi masalah apabila kita menikah atau melakukan hubungan seksual ini kemudian terlalu dini atau mungkin terlalu tua gitu untuk saat masa kehamilan.
Nah, meskipun memang revisi undang-undang perkawinan ini sepakat ya usia menikah itu di minimal 19 tahun.
Tapi Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional ini mengkampanyekan usia perkawinan itu di atas 21 tahun.
Lagi-lagi tadi ada banyak sekali faktor yang menjadi pertimbangan, mulai dari kondisi fisik, psikologis, sampai ke kondisi sosialnya.
Nah, kita akan bahas bersama dengan Kepala BKKBN ini bersama dengan Pak Hasto ya.
Pak Sokan ini juga kebetulan memang merupakan seorang dokter spesialis kebidanan dan kandungan ya Pak ya.
Saya mau curi ilmunya nih sebagai perempuan yang harus merencanakan bagaimana kemudian nanti bisa menikah.
Hamil dan melahirkan ya Pak ya.
Kita akan bahas bersama di sini, boleh Pak?

Sana.
Iya, kita akan lihat bersama.
nah kita lihat sama sama ya
Apa risiko-risiko yang dihadapi ya.
Jika kita memang.
Menikah di usia.
Dini. Pertama mungkin.

Kategorikan sebagai usia dini, sepakat ya Pak ya kalau usianya itu adalah yang di bawah 20 tahun.
Ini jadi bisa dicoret-coret Pak, jadi sambil dijelaskan nanti Pak Hasto boleh sambil coret-coret juga di sini ya.
Ada beberapa poin nih Pak yang berhasil dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Yang pertama, jika menikah di usia di bawah 20 tahun ini beresiko tinggi untuk kemudian mengalami organ reproduksinya ini belum matang.
Nih belum matang, kemudian juga saat melakukan hubungan seksual ya.
Dan yang selanjutnya adalah beresiko melahirkan bayi yang cacat, kemudian ada juga gangguan tumbuh kembang anak, stunting yang dari tadi Bapak sebutkan ya berkali-kali.
Dan angka kematian ibu dan bayinya juga tinggi ya Pak ya di sini.
Ini juga yang tadi sempat Prilly sebutkan, adanya juga resiko terkena kanker serviks.
Ini penjelasannya seperti apa, Pak? Ya.
Ya, kita mulai dari yang nomor satu ya.
Ya, bagaimana organ reproduksi itu belum matang.
Kita tahu bahwa ternyata ini bukan.
Ilmunya dokter ya, ini ilmu Tuhan namanya ya.
Ternyata perempuan itu kalau usianya masih 15 tahun, 16 tahun, 17 tahun, itu ternyata ukuran panggulnya itu belum mencapai ukuran yang cukup ternyata.
Sehingga padahal bayi itu kalau mau lahir itu harus melalui panggul dan ukuran diameter kepala bayi itu hampir 10 cm.
Nah, sudah disiapkan panggul usia 20 tahun itu.
Diameternya hampir aman ini, 10 cm.
Sehingga kalau kita nikahnya terlalu muda, ternyata organ kita belum matang.
Kemudian yang kedua, ternyata mulut rahim perempuan itu kalau masih muda sekali namanya ekstropion, menghadap keluar ya.
Saya tidak bisa menggambar mulut rahim di sini ya.
Tetapi kalau masih menghadap keluar, maka kalau hubungan layaknya suami istri, maka daerah yang mau menjadi kanker, dia masih terkena ekspos dari hubungan seks.
Dan akhirnya di.
Tahun yang akan datang mudah terjadi kanker mulut rahim.
Seperti ini ya Pak ya.
Ini ada gambar. Ini sekaligus ya.
Jadi kenapa bisa kena kanker mulut rahim? Karena mulut rahimnya yang ada di sini ya.
Ini ternyata belum matang.
Karena dia masih menghadap keluar.
Itu satu hal yang kenapa jadi mudah terkena kanker mulut rahim.
Nah, ini satu hal yang sangat penting ini.
Angka kematian ibu, angka kematian bayi di Indonesia masih cukup tinggi.
Berarti AKB, kemudian AKI, ini masih tinggi ya Pak ya.
Ya, masih sangat tinggi.
Angka kematian ibu, angka kematian bayi.
Dan pada umumnya ini terjadi karena perdarahan.
Nah, kalau usianya masih usia yang sangat belum cukup ya.
Organ reproduksinya belum matang.
Ternyata banyak terjadi peristiwa jalan lahirnya robek.
Kemudian terjadi perdarahan.
Kemudian persalinannya macet.
Karena jalannya aja belum sempurna lah.
Inilah yang membuat akhirnya kematian ibu, kematian bayi tinggi.
Dan ada juga ingat bahwa orang yang hamil usianya masih terlalu muda sering tensinya naik. Ya.
Ada penyakit namanya preeklamsia.
Itu penyakit yang mengenai ibu hamil di mana dia tensinya naik.
Oke, dan hal-hal itu semua bisa dicegah dengan itu tadi menerapkan.
Kehamilan atau pernikahan dan kehamilan ini tidak terlalu tua ibunya.
Tidak terlalu muda.
Tidak terlalu muda.
Tidak terlalu sering dan tidak terlalu banyak.
Ada stunting loh.
Ya, ini dia, Pak.
yang itu penting sekali
Ini karena Pak Presiden meminta kita supaya tahun 2024 stuntingnya jangan lebih dari 14%.
Dan stunting ini terjadi karena apa?
Melahirkannya terlalu dekat jaraknya.
Kemudian terlalu muda.
Belum 20 tahun sudah melahirkan.
Anaknya banyak yang di bawah standar ukurannya.
Bagus sekali bahwa risiko menikah di usia dini sudah terpapar dengan baik.
Dan saya berharap ini jangan sampai terjadi.
Jangan sampai dilakukan.
Karena tidak hanya secara fisik yang tadi dijelaskan oleh Pak Hasto saja.
Ada juga banyak risiko-risiko secara psikologis dan juga mental nih Pak.
Ini dia Pak, awalnya mungkin menikah itu sangatlah indah, penuh cinta di sini Pak.
Tapi jangan sampai kemudian terjadi tiga hal ini ya Pak ya.
oke pak boleh di
Kita tahu ya, kalau kita belum siap secara finansial, kita sering uring-uringan, marah-marah itu.
Kalau kita lihat beberapa survei sekarang ini angka perceraian meningkat.
Maka ini kalau emosinya belum stabil, kemudian dia juga secara finansial belum siap ya.
Kemudian sekarang kena pandemi bisa lebih berbahaya lagi.
Makanya di pandemi ini perceraian juga meningkat.
Ini jangan sampai terjadi.
Ya, kita harus siap secara finansial, siap secara emosi.
Kemudian juga jangan lupa tadi siap secara biologis ya.
Iya, karena agar tidak terjadi tuh ya yang namanya KDRT, perceraian.
Karena lagi-lagi kalau dalam pernikahan takutnya yang dirugikan tidak hanya kita dan pasangan saja.
Tapi juga anak dan keluarga besar ya Pak ya.
Ini sepertinya harus jadi catatan penting bagi Rizky yang sudah ada di sana.
Tuki, dengarkan baik-baik tadi penjelasan dari Kepala BKKBN ya.
Ada banyak hal yang harus direncanakan dulu nih sebelum memutuskan untuk menikah.
Betul, jadi memang butuh perencanaan, kemudian juga pengetahuan supaya nanti kita akhirnya bisa mewujudkan keluarga keren gitu ya.
Tapi ini biasanya kan ada berbagai masalah yang ada gitu ya yang akan dihadapi.
Dan kita akan cari tahu bagaimana sebenarnya cara mengatasinya.
Tentunya program spesial Hari Keluarga Nasional ke-27.
Jadi keluarga keren, berencana itu keren akan kembali usai jeda.
Association with. Masih di acara Road to Hari Keluarga Nasional yang ke-27. Jadi keluarga keren, berencana itu keren.
Iya, ini memang hari atau tema dari Hari Keluarga Nasional ke-27 ini.
Jadi keluarga keren, berencana itu keren.
Nah, saya mau tanya ke Pak Hasto.
Pak Hasto, ini sebenarnya kriteria untuk jadi keluarga keren.
Kemudian apa sih Pak yang harus kita persiapkan kalau ingin membentuk sebuah keluarga?
Ingin menikah gitu, Pak.
Ya, ini pertanyaan Rifki bagus sekali kalau menurut saya.
Karena sejak tadi belum kita sampaikan ya.
Jadi begini, sebetulnya persiapan untuk menikah itu butuh beberapa hari.
Bahkan bulan untuk mempersiapkan secara biologis. Ya.
Karena kita tahu kalau seandainya misalkan ini mau bulan madu ya.
Minggu ini misal begitu. Maka bibit dari suami yang akan diberikan kepada istri.
Kemudian menjadi calon kehidupan keturunan kita.
Sebetulnya bibitnya itu sudah dibentuk mulai 75 hari sebelumnya.
Dan pada saat itulah calon suami.
Ini harus sudah menyiapkan diri.
Gini, jangan, ini kritik saya ya, jangan sampai sering orang pre-wedding.
Habisnya puluhan juta, bahkan ratusan juta.
Tetapi periksa laboratorium tidak dikerjakan.
Beli zinc tidak dikerjakan.
Asam folat tidak dikonsumsi.
Ini sangat betul-betul menyedihkan.
Oleh karena itu persiapannya tidak cukup 1000 hari kehidupan pertama itu.
Mulai dari pembuahan sampai anak usia 2 tahun.
Kalau laki-laki 75 hari sebelum untuk hari nikah sudah disiapkan.
Untuk perempuan bolehlah satu bulan.
Karena siklus telur itu 1 bulan.
Sehingga kalau minum asam folat bisa 1 bulan.
Tapi ingat untuk perempuan ya.
Kalau mau periksa katakanlah apakah ada infeksi toksoplasma, rubella,
Cytomegalovirus, misal begitu.
Maka mestinya periksanya 3 bulan sebelumnya.
Kalau seandainya nanti kemudian positif.
Maka treatmentnya paling cepat 3 bulan.
Nah, inilah yang sama sekali tidak terpikirkan.
Oleh karena itu siap nikah harus siap untuk diperiksa.
Dan siap untuk mengetahui kapan yang paling baik memulai persiapannya.
Karena ini kaitannya persiapan-persiapan tadi itu dengan nanti anak yang berkualitas ya Pak.
Kita mencegah yang namanya stunting, kemudian juga bayi-bayinya.
Jangan sampai lahir cacat ya Pak.
Ya, karena mereka ini nggak ngerti ya pada umumnya bahwa.
Ternyata otak itu diciptakan itu selesai pada lebih awal.
Dan ternyata perempuan yang telat menstruasi satu bulan.
Itu ternyata janin itu udah lengkap organogenesis.
Kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, mata, hidung, dan pipi sudah lengkap.
Jika banyak perempuan yang
Wah, saya nggak tahu kalau hamil, ternyata setelah 2 bulan telat baru tahu kalau hamil.
Ini waduh berat sekali kalau menurut saya.
Janin yang dikandungnya ini.
Jangan-jangan kemarin tidak terperhatikan dengan baik.
Inilah menurut saya, Mas Rizky.
Ya, harus lebih dini lah disiapkan ya.
Harus lebih jadi perhatian khusus ya.
Makanya itu tadi edukasi dan informasinya harus benar-benar dilakukan.
Dan itu Betul. Cukup gitu ya.
Salah satu perannya juga kemudian dari Duta Genre ya.
Ini kan, ya nggak sih, Ki?
Betul. Tapi kalau misalnya Duta Genre ini kan juga ada salah satu kegiatannya adalah festival genre ya.
Nah, ini bisa diceritakan nggak, Telly?
Festival genre ini dalam tadi yang aku sebutin dalam rangka menyambut Hari Keluarga Nasional yang ke-27.
Tadi ada program tentang kita, terus abis itu ada 2125 keren.
Dan satu lagi ada apa ya?
Oh iya, jingle. Aduh, sampai lupa karena Grogi nih aku sampingnya Kak Prilly. Sampai. Soalnya saya melihat langsung
Jadi teman-teman dari 34 provinsi udah nge-cover lagunya Kak Prilly loh.
Tadi Aku juga di grup udah aku coverin dong, coverin.
Itu jadi ditranslate ke 34 bahasa daerah gitu.
Wah, keren keren banget dan aku udah lihat sih keren gitu.
Terus yang tentang kita tadi, seiring kan BKKBN ini punya wadah Kak, namanya Pusat Informasi dan Konseling Remaja, BKKBN dan Genre.
Nah, ini seiring dengan rebranding juga, kita juga mau rebranding dengan revitalisasi.
Yaitu dengan tadi program Tentang Kita.
Kita mau bikin modul sesuai segmentasi usia, modul tentang kesehatan reproduksi dan bagaimana remaja-remaja bisa merencanakan masa depannya gitu.
Sesuai dengan segmentasi. Biasa.
Ilmunya udah banyak hari ini ya, pengetahuannya, perencanaannya juga semoga setelah tadi nonton rangkaian acara hari ini juga bisa lebih terencana lagi dan nanti akhirnya bisa membuat keluarga keren gitu.
Iya, kita tinggal belajar gimana nanti prakteknya juga untuk menjadi keluarga keren.
Tapi kalau bicara soal genre, ini ada satu program juga yang gak kalah keren dari Duta Genre, ya ini yaitu adalah kartu genre nih Ki ya.
Betul. Nah, dan ini kita sekarang juga akan mulai menyerahkan kartu genre kira-kira seperti apa.
Nah, kita akan langsung memasuki acara penyerahan kartu genre.
kalau gitu kita langsung undang ya
Siap, silakan.
Pak Hasto, Prilly dan juga Telly boleh bergabung bersama kami.
karena kalau kita bicara kartu gendre ini fungsinya apa
Kartu genre ini fungsinya banyak sekali nih. Banyak.
Bisa digunakan sebagai kartu non tunai untuk naik berbagai moda transportasi.
Jadi ini sebagai dukungan juga nih ya Pak ya.
Kita harus menggunakan transportasi publik gitu ya.
Transportasi publik, bisa juga buat belanja buku, ada keperluan-keperluan lain yang juga bisa dimanfaatkan dengan kartu Genre ini.
Jadi sambil nanti kartunya dipakai, sekaligus ingat untuk punya generasi berencana gitu ya, karena ada tulisan genre di kartunya.
Boleh kami persilakan kepada Pak Hasto.
Untuk menyerahkan secara simbolis kartu genre kepada Telly selaku Duta Generasi Berencana Indonesia.
Ini dia penyerahan kartu Genre Indonesia dari Kepala BKKBN Dr. Hasto Wardoyo SPOGK kepada Duta Genre 2019.

Itu tadi ya, banyak sekali manfaat yang sudah kita dapatkan hari ini.
Dapat pesan-pesan juga dari Pak Hasto yang pasti harus selalu merencanakan segala hal termasuk untuk kemudian membangun keluarga.
Karena apa? Dampaknya ini bukan hanya untuk kita saja Niki, tapi juga untuk generasi muda ke depannya, generasi-generasi baru yang akan kita hasilkan dari pernikahan tersebut.
Yang pasti untuk jadi keluarga keren dong.
Pastinya, dan semuanya ada di tangan Anda.
Baiklah, itulah tadi akhir dari acara ini.
Terima kasih Anda sudah menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional ke-20.
Ya, ini temanya adalah jadi keluarga keren karena berencana itu keren.
Tentunya kami mengucapkan terima kasih kepada BKKBN, kemudian Dr. Hasto.
Kemudian ada juga Duta Genre Teliana Juwita dan Prilly Latuconsina.
Ya, kita akan dengarkan bersama-sama sebentar lagi theme song dari BKKBN, yaitu Berencana Itu Keren.
Yang akan dinyanyikan langsung oleh Prilly Latuconsina.
Untuk itu kami mengucapkan selamat malam dan sampai jumpa.
Traveling ke tempat idaman butuh persiapan yang matang.
Gaya hidup have fun kekinian, pastinya bukan tanpa beban.
Waktu yang ada jangan disia-siakan.
Sempatkan bikin rencana masa depan.
Rencanakan segalanya sebelum melangkah.
Hidup berencana itu keren.
Rumah tangga tak segampang pacaran.
Usia nikah mesti.
Jumlah anak juga direncanakan.
Keluarga keren jadi tujuan.
Waktu yang ada jangan disia-siakan.
Sempatkan bikin rencana masa depan.
Rencanakan segalanya sebelum melangkah.
Hidup berencana itu keren.
Hidup berencana itu keren.
Tiri, tiri, tiri, tiri, tiri, tiri, tiri, tiri.
aku suka mungkin
Berumah tangga.
Wektu sing ana aja disiyake. Selake.